Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Pernikahan hakikatnya adalah bentuk ibadah sunnah yang mulia.
Dalam Islam, kita pun diperintahkan untuk menjaga dan memeliharanya sejak akad nikah.
Namun faktanya tidak semua pernikahan bisa bertahan dan harus berujung pada perceraian.
Nah, perceraian memang tidak dilarang dalam agama Islam, namun dikatakan Allah membenci sebuah perceraian.
Lantas apa yang perlu kita pahami terkait perceraian ini?
Untuk membahas tema ini, alhamdulillah sudah hadir bersama saya di studio.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Ini kemarin kita membahas tentang pernikahan, tapi hari ini menarik juga.
Karena judulnya rasanya tidak kita inginkan.
Tapi dalam beberapa hal kita perlu mempelajari.
Karena agama itu kan Allah turunkan untuk menyikapi realita yang terjadi di tengah-tengah umat manusia.
Betul. Dan Islam memberikan solusi untuk
Memberikan solusi untuk itu.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara perceraian nih.
Tadi kan mungkin di awal sudah dikatakan bahwa Islam memperbolehkan perceraian.
Tapi sebenarnya Allah membenci.
Bagaimana memahami seperti ini?
Itu adalah sistem yang Allah bangun dalam agama.
Kita disuruh memakan makanan.
Itu bukan cuma yang halal.
Tapi juga toyib.
Berarti ada halal tapi tidak toyib.
Sama dengan yang namanya pernikahan.
Pernikahan itu, perceraian itu dikatakan di dalam hadis itu abghadul halal.
Halalnya halal, boleh dilakukan. Tapi abghad.
Nah, berarti ini termasuk kriteria yang halal tapi tidak toyib.
Nah, sebagai orang yang beriman.
Kita diminta untuk memiliki sikap yang ideal.
Ketika kita tahu Allah itu toyib, maha baik.
Maka yang akan diterima oleh Allah itu orang-orang yang sangat baik.
Dan orang-orang yang baik.
Oleh karena itu.
Kita harus memahami.
Yang namanya perceraian.
Itu adalah pintu terakhir.
Itu adalah pintu darurat.
Itu adalah sekoci.
Untuk menyelamatkan keberlangsungan kehidupan.
Jangan orang mengatakan.
Sebaiknya perceraian itu tidak ada.
Supaya rumah tangga itu bisa utuh.
Tetapi kalau saya tanya sama Mila.
Apa perasaan orang yang harus hidup bersama?
tanpa perceraian itu tidak ada

Yang masih ada di dalam hati.
Itu saya pikir bukan lagi rumahku surgaku.
Itu mungkin menjadi neraka.
Oleh karena itu Islam mengatakan.
Ini adalah jalan keluar.
Ketika dua hati ini sudah tidak bisa dipertemukan.
Ketiga rasa itu sudah hilang.
Ketiga yang ada adalah kebencian.
Maka yang terbaik mereka melakukan perpisahan.
oleh karena itu dalam hati kita tidak bisa menemukan hati kita
ketika itu kita tidak bisa menemukan hati kita

Itu adalah perceraian, perpisahan.
Tetapi dilakukan dengan cara yang baik dan bermartabat.

Ayat Qurannya misalnya.
Kamu itu diberi hak oleh Allah untuk melakukan perceraian itu marrotani.
Marrotan itu yang pertama.

Ini adalah perceraian yang masih diberi hak untuk rujuk.
Jadi kalau ada orang.
Bercerai sekali.
Kemudian belum selesai masa iddahnya.
Nanti kita bahas secara detail.
Maka dia boleh rujuk tanpa melakukan akad nikah yang baru.
Tetapi kalau kemudian sudah rujuk.
Mesra lagi, berantem lagi, bercerai lagi.
Allah kasih hak untuk rujuk.
Ini namanya cerai yang kedua.
Ketika Allah berikan kesempatan untuk rujuk.
Memperbaiki, kemudian mesra lagi.
Tapi kemudian berantem.
Dan berujung kepada perceraian.
Ini namanya tolak bain.
Kalau itu sudah terjadi.
Itu sepertinya rasa kebersamaan.
Rasa cinta itu sudah hilang.
Cinta itu akan berubah menjadi kebencian.
Nanti masing-masing itu akan keluar.
Dari hak dan kewajiban masing-masing.
Kalau kamu bercerai yang pertama.
Maka kerja.
Kepada istrimu.
Pertahankan rumahmu dengan ma'ruf.
Ma'ruf itu sama dengan uruf.
Kebiasaan wajar, hiduplah kembali.
Tapi kalau nanti terjadi perceraian lagi.
Dan lagi sampai kepada bain.
Itu kata Quran.
Dengan cara yang bermartabat.
Bukan kemudian dilupakan.
Dan dibuang serta disia-siakan.
Bukan.
Sebagaimana kau pinang istrimu dulu.
Dengan cara yang baik.
Maka lepaskan itu juga dengan cara yang baik.
Tapi kalau kita bicara soal penyebab perceraian, Pak Kiai.
Ada nggak Islam itu memberikan guidance?
Boleh mengajukan cerai itu.
Kalau kondisi seperti apa. Iya.
Memang agama itu bahkan.
ada satu pekerjaannya
Ada satu pekerjaan.
Kalau dikerjakan di luar konteks hubungan suami istri.
Untuk mempertahankan rasa.
Tapi kalau dikerjakan untuk mempertahankan rasa.
Itu malah dapat pahala.
Di dalam Musnad Imam Ahmad itu.
Rasul bersabda itu.
Ada tiga pekerjaan.
Yang tidak Allah catat sebagai dusta.
Dusta itu biangnya dosa loh.
Karena setiap kita berdusta.
Dia akan menutup dusta itu dengan dusta lagi.
dengan dusta lagi
Bohongnya suami kepada istri.
Dan bohongnya istri kepada suami.
Itu adalah bagian.
Dari usaha Islam.
Untuk mempertahankan rumah tangga.
Sampai untuk mempertahankan.
Itu dusta boleh.
Tapi contohnya ingat ya.
Keseharian saya dengan buku.
Saya tidak tahu tuh.
Model baju perempuan yang baik sekarang kayak apa.
Saya ingin memberikan surprise kepada istri saya.
Saya ingat betul perjuangan istri saya.
Saya pikir sudah lama.
Saya tidak memberikan pakaian.
Saya belilah di pasar, di mall.
Menurut kacamata saya itu yang terbaik.
Tapi mungkin menurut kacamata istri saya itu yang terburuk.
Begitu saya kasih.
Kaget karena jeleknya kan.
Tapi dia tahu.
Ini suami memberikan atas nama cinta.
Maka dia dusta.
Abang, baju kayak gini beli di mana?
Saya sudah cari di seluruh Jakarta.
Bayangan istri saking buruknya.
Sama ketika istri saya memasak.
Mungkin ada hilaf.
Masakan itu rasanya aneh.
Saya makan, saya terkejut.
Kata istri saya, ada apa abang?
Kok sampai lompat, Mas, gitu kan.
Ya Allah, saya ini udah wisata kuliner ke mana-mana.
Nggak ada loh.
Bayangan istri saya nggak ada enaknya kan.
Bayangan ucapan saya nggak ada masakan sekacau ini kan gitu.
Tapi kan tidak perlu.
Semua yang kita rasakan harus kita.
Jangan hanya karena masakan.
Karena sesuatu yang remeh.
Kemudian itu mengorbankan rumah tangga.
Saya pernah sampaikan juga di Gapai Kemuliaan.
Di gapai kemuliaan.
Tujuan menikah itu di antaranya kan menjaga agama.
Menutupi kelemahan, kekurangan masing-masing pihak.
Oleh karena itu.
Jangan sedikit-sedikit itu kemudian menceraikan.
Jangan sedikit-sedikit itu memberikan.
Seolah-olah tidak ada lagi mawaddah di antara kita.
Jadi orang itu.
Kalau sudah harus sampai ke tahap perceraian itu harus yakin.
Bahwa ini memang adalah jalan terakhir.
Saya sudah tidak lagi bisa menepikan bahtera itu ke pelabuhan.
Artinya kalau nanti misalnya dalam suatu pernikahan.
Salah satu pasangan sudah melanggar syariat misalnya Pak Kiai.
Kemudian sudah ada ikhtiar ya.
Yang penting ada ikhtiar untuk bagaimana mungkin.
Sama-sama berubah, memperbaiki diri.
Tapi kalau memang tidak bisa, diperkenankan.
Asal solusinya sudah dikerjakan semuanya.
Kalau terjadi perselisihan, ayo dicari titik temunya.
Tidak bisa berdua, kata Quran.
Cari orang yang istri saya merasa nyaman dan saya merasa nyaman.
Jadikan dia itu sebagai penengah gitu loh.
Mungkin ada komunikasi yang tersumbat.
Mungkin ada salah paham.
Tetapi agama itu paling tidak suka.

kalau ada persen selalu ada kata kata saya cerai
Kata yang laki, kata yang perempuan.
Kalau begitu mas, ceraikan saya.
Itu bukan bagian dari ajaran agama.
Kalau misalnya ada ungkapan begini bagi perempuan.
Pulangkan aku ke rumah orang tuaku.
Itu ya jadi sudah, cerai. Kamu pulang.
Itu jadi cerai kalau kemudian itu diiringi dengan niat.
Jadi cerai itu ada dua.
Lafadznya adalah saya ceraikan kamu.
Tetapi ada yang berarti kinayah.
Kayak sudah kamu saya pulangkan ke rumah bapakmu.
Kalau dia niatnya tolak.
Kalau niat-niatnya kau pulang dulu untuk ngademin.
Suasana itu tidak jadi tolak.
Itu juga menarik ya.
Ternyata ada tergantung juga niatnya Pak Kiai.
Tadi kan membahas ada talak satu.
Talak dua, talak bain begitu.
Nah, talak satu, talak dua.
Itu kan masih memungkinkan untuk terjadi rujuk.
Selama dalam masa idah.
Oh, selama dalam masa idah.
Belum melewati tiga kali masa.
Kalau sudah melewati masa idah.
Masa idah itu Mila bukan 3 bulan loh ya.
Tapi bergantung dengan siklus haid.
Yang bersangkutan ya.
Dalam madhab Imam Syafi'i.
Itu salah satu kuru itu 3 kali suci.
Kalau dalam mazhab Imam Abu Hanifah.
Jadi kalau dia dicerai oleh istrinya.
Dia sudah mendapatkan.
Setelah kata-kata tolaktuki.
Itu tiga kali suci.
Maka haid hari pertama.
Dia sudah keluar dari idahnya.
Kalau mau rujuk.
Dia harus melakukan akad nikah baru.
Dia diberi hak rujuk pada batasan.
Keluar dari iddahnya.
Dia sudah tidak bisa memiliki hak rujuk lagi.
Nah, rujuk itu seperti apa Pak Kiai?
Apakah misalnya saya rujuk dengan kamu?
Bisa dengan perbuatan.
Kemudian berhubungan suami istri.
Dalam masa itu.
Maka itu dianggap sudah mau rujuk.
Jadi nanti tuh.
Sampai di tahap kemudian talak bain. Iya.
Itu misalnya itu tadi ya.
Jadi harus melalui tiga tahapan itu.
Nggak ujuk-ujuk lah istilahnya. Dan.
Untuk tolak bain itu.
Rasanya sulit untuk dipertemukan kembali.
Karena begitu jatuh talak ketiga.
Kalau nanti dia ingin kembali dengan.
Maka sang istri itu harus pernah menikah.
Dengan orang lain.
Menjalankan hak dan kewajiban.
Sebagai suami istri.
Melakukan hubungan badan tanpa rekayasa.
Bukan tanpa misalnya.
Oh, karena saya mau berniat kembali.
Orang lain disuruh.
Tapi jangan sentuh-sentuh loh ya.
Itu harus terjadi.
Pernikahan yang sah.
Melakukan hubungan suami istri.
Kalau suami barunya tidak menceraikan.
Baik kalau begitu.
Kita akan masih bahas lagi.
Terkait fikih perceraian ini.
karena masih banyak pertanyaan yang ada di benak saya
Dan juga ada pertanyaan juga.
Pak Kiai, pemirsa.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah yang satu ini.
Apakah itu juga dulu?
Terjadi dan bagaimana
Respon Rasulullah menghadapi hal ini? Kalau
Kalau orang bertanya, perceraian itu.
Terjadi apa tidak? Terjadi.
Pada anak angkat Rasulullah.
Dengan Zainab binti Jahsin.
Yang kemudian nanti Zainab diperintahkan.
Oleh Allah untuk dinikahi oleh.
Rasulullah. Itu kalau kita.
Dengar itu Zaid.
Zainab itu dalam kondisi.
Strata sosial yang berbeda.
Zaid ini dipandang sebagai.
Budak kan. Karena dulu di Mekah.
Tidak berbangsa, tidak.
Memiliki ayah, ibu yang dikenal.
Oleh orang Mekah dan dia dijual di pasar.
Budak dibeli oleh Sayyidah Khadijah.
Dihadiahkan kepada suaminya.
Tetapi ini takdir.
Allah gitu. Allah ingin.
Itu adopsi ala jahiliyah dulu.
Maka kemudian Zaid ini.
Dipandang di masa itu anaknya Nabi Muhammad.
Karena diangkat sebagai anak Nabi.
Maka dulu orang panggil beliau itu Zaid bin Muhammad.
Kepada sepupu Nabi. Ini.
Nah, itu sudah tidak ada.
Keserasian. Setiap hari.
Zaid itu ngeluh sama Nabi.
Karena istrinya merasa lebih.
Super di atas dia. Tapi.
Nabi selalu bilang dan itu diabadikan.
Di dalam Al-Quran di surah Al-Ahzab.
Kamu pertahankan.
Pernikahan itu. Karena Nabi tahu.
Kalau ini terjadi perceraian, maka Allah.
Akan memerintahkan Nabi menikahi Zainab.
Nah, artinya apa? Perceraian.
Itu terjadi di masa Rasulullah.
Tetapi Nabi juga.
Mengajarkan loh kepada kita.
Untuk tidak gampang-gampang menjatuhkan.
Talak. Ada satu cerita nih.
Yang biasa mendampingi Rasulullah di
Kehilangan rokanah. Maghrib.
Nggak ada, Isya nggak ada, ditanya.
Rokanah ini. Kata sahabat.
Istri gitu. Loh, memang.
Istrinya ke mana? Istrinya dia.
Cerai 3 kali dalam.
Satu emosi kemarahan.
Dia ceraikan tiga kali. Kan kalau sudah.
Cerai tiga kali, itu kan tolak.
Bain. Untuk rujuk kan tadi.
Harus prosesnya tidak mudah. Maka Rokana.
Itu nangis soal kehilangan istri.
Maka Rasulullah yang.
Yang luar biasa kepada umatnya.
Itu mendatangi Rokanah.
Nangis Rasulullah, saya itu cinta.
Betul sama istri saya. Tapi tadi.
Itu entah bagaimana emosi.
Saya katakan kepada istri saya.
Tolak tuki, tolak tuki, tolak tuki.
Cerai kamu, cerai kamu.
Cerai kamu. Itu kata Rokanah. Tiga.
Itu adalah cerai yang.
Ketiga, Nabi kemudian bertanya.
Kamu itu kalau berantem.
Sedikit-sedikit ngancem perceraian.
Enggak, enggak. Klarifikasi sama.
Istrinya enggak. Lalu tadi kenapa?
Kayak begitu? Tidak tahu Rasulullah.
Itu jatuhnya satu saja Rokanah.
Maka dirujuk oleh Rokanah.
Rumah tangganya sakinah lagi.
Lihat nih. Konteksnya ya. Konteksnya.
Begitu, artinya apa?
Nabi itu mengajarkan kan pesan yang.
Kalau orang itu tidak biasa menggunakan.
Lafaz tolak-tolak, dia berarti.
Orang yang bertakwa kepada Allah.
Orang yang bertakwa kepada Allah itu.
Allah kasih jalan keluar. Apa jalan keluarnya? Rokanah ternyata.
Tidak biasa menyakiti istrinya dengan.
Cara mengancam sedikit-sedikit talak.
Maka dia sebetulnya takut kepada Allah.
Menjaga rumah tangganya. Tetapi sebagai
Manusia, dia mungkin tergoda oleh emosi.
Yang dibisikkan oleh setan. Apa pun dia.
Dijatuhkan tiga, oleh Nabi dihitung satu.
Berarti Nabi sebetulnya ingin mengatakan.
Kalau orang menghargai institusi pernikahan.
Maka ada jalan keluarnya. Sebaliknya.
Hukum Nabi ini terdengar dan tersebar.
Oh, ternyata semua orang yang menjatuhkan.
Talak tiga di satu tempat atau satu napas.
Cerai, cerai, cerai. Itu dihitung satu.
Maka mulai hari itu banyak orang muslim.
Yang kalau ingin menyakiti istrinya.
Dia jatuhkan tiga. Karena dia tahu jatuhnya.
Cuma berapa? Satu. Di masa pemerintahan.
Melihat kebiasaan buruk masyarakat yang ada.
Sedikit-sedikit menjatuhkan cerai karena dia.
Tahu ini cuma satu, tidak tiga. Apa kata
Sayyidina Umar, saya melihat.
Mereka itu menyegerakan perkara yang.
Sebetulnya Allah tidak ingin perkara itu.
Jatuh dengan cepat. Cerai itu kan saya bilang tadi.
Ada pertama, ada kedua, ada ketiga. Kalau
Pertama, boleh jadi karena salah paham.
Yang kedua juga boleh jadi karena emosi.
Sesaat. Tapi kalau sudah sampai ketiga, ini.
Memang sudah bukan jodohnya mungkin. Sudah.
Tidak ketemu rasa itu, maka kata Quran ya.
Sudah, solusinya tidak mudah untuk balik.
Nah, kata Sayyidina Umar, Allah kan buat.
Tiga rangkaian ini. Jangan dibayar cash.
Sekaligus. Nah, apa kata Umar? Karena mereka.
Melakukan itu, amdoinah. Maka mulai hari ini.
Kompilasi hukum Islam masa pemerintahan.
Sayyidina Umar menetapkan siapa orang yang
Menjatuhkan talak tiga dalam satu majelis.
Dia dijatuhi oleh Umar sebagai talak tiga.
Supaya orang tidak lagi mudah menjatuhkan.
Talak sembarangan kepada istrinya walaupun.
Mereka tahu itu cuma jatuh satu. Nah, dari.
Perilaku Rasulullah dan Amirul Mukminin Umar Ibn Khattab.
Radhiyallahu anhu, kita bisa tarik kesimpulan kan bahwa.
Sebenarnya tolak itu adalah jalan terakhir.
Bukan sesuatu yang kemudian mudah untuk.
Diucapkan dan dengan gampangnya untuk.
Melepaskan tali pernikahan. Yang terakhir.
Di dalam Al-Quran, satu-satunya ikatan yang
Dikatakan ikatan kuat itu akad nikah. Disebut.
Dalam bahasa Quran itu mitsaqan ghalidha.
Artinya apa? Ini ingin menunjukkan jangan mudah.
Mudah. Kau lepaskan tali itu. Nah, itu adalah.
Filosofi perceraian yang harus dipahami.
Menarik sekali ya. Pak Kiai, seperti biasa sudah ada.
Pertanyaan juga yang datang dari pemirsa Gapai.
Kemuliaan, kita akan simak bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz.
Izin bertanya, merasa ditipu oleh suami ataupun
Istri, apakah dapat dilakukan pembatalan?
Perkawinan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pertanyaan dari Mbak Intan. Ini memang tidak spesifik ya, ditipunya.
Dalam bentuk apa ya Pak Kiai? Tapi let's say lah misalnya nih Pak Kiai.
Kemudian sudah terjadi pernikahan, ternyata ada ketidakjujuran di awal.
Setelah pernikahan tahu misalnya si suami menjadikan pasangannya ini.
Istri kedua misalnya nggak terima, boleh nggak kemudian meminta cerai?
Boleh. Boleh. Buat istri pertama dan buat istri kedua itu diberi hak. Kalau memang.
Dia tidak bisa meneruskan pernikahan dan itu bukan sesuatu yang dosa.
Jangan orang kemudian mengatakan, loh kan poligami itu dibolehkan.
Dibolehkan kan juga harus melihat contoh yang baik. Jangan melihat contoh.
Yang tidak baik gitu. Kalau memang kemudian istri kedua tadi dia tidak tahu.
Kalau dia menjadi istri yang kedua, dia tidak bisa melihat ada perempuan.
Lain yang menderita karena suaminya berbagi cinta dan berbagi suami.
Dengan dia. Dan kemudian timbul misalnya ketidaknyamanan dan dia tidak ingin.
Meneruskan, ya dia tinggal menggugat perceraian, tapi tidak pembatalan.
Oke. Tapi itu perceraian karena pembatalan nikah itu hanya ada buat.
Apa yang disebut di dalam fikih itu mawani'un nikah. Hal-hal yang mencegah.
Terjadinya pernikahan. Kayak misalnya ternyata mahram, baru itu namanya.
Pembatalan pernikahan. Tapi kalau tertipu seperti yang Mila gambarkan tadi.
Memang di dalam fikih itu ada namanya al-kafa'ah. Kafa'ah itu keserasian pasangan.
Ini bukan agama sebetulnya. Ini standar dibuat di masyarakat. Kalau anaknya.
Ini pantesnya dapat anaknya ini, besanan ya. Sebetulnya itu bukan syarat.
Bukan syarat. Artinya bukan syarat yang harus dipenuhi kalau ini tidak.
Terpenuhi berarti tidak berenggak. Tapi Allah jadikan kafaah itu adalah.
Haknya si istri. Ketika calon suaminya datang misalnya, istrinya misalnya.
Berpendidikan nih Mila. Tahu-tahu dia dapat suami yang tidak berpendidikan.
Ini boleh nggak melakukan nikah? Boleh aja. Tapi pertanyaannya, bisa harmonis nggak?
Kayaknya agak berat. Di ruang makan bicaranya beda. Beda. Ya, yang ini bicara.
Fisika, yang ini bicara apa. Yang ini misalnya sama itu. Yang satu suka baca.
Quran, yang satu nggak suka baca Quran. Itu istilah sekufu itu ya, Pak?
Iya, sekufu. Sekufu itu artinya keserasian. Ini bukan syarat nikah, tetapi.
Sesuatu yang diperhatikan di dalam agama.
Dan ini bagian dari penghormatan Islam terhadap wanita. Kafaah itu dijadikan.
Haknya si perempuan yang boleh menentukan menerima atau tidak menerima.
Itu yang pertama. Dan ketiga, tidak terjadi kafaah. Seandainya terjadi pemaksaan.
Maka yang boleh memaksa itu hanya bapak. Yang disebut dalam fikih itu wali.
Mujbir. Wali yang punya hak untuk menekan, untuk menerima. Tetapi yang lain.
Tidak boleh, karena tidak ada orang memiliki kasih sayang seperti bapak.
Tetapi anak perempuan itu tetap boleh mengajukan pertimbangan kepada hakim.
Saya dipaksa nikah oleh bapak saya loh. Bapak saya itu menikahkan saya dengan
Ini, ini. Ketiga hakim atau sekarang misalnya peradilan agama menetapkan.
Bahwa ini tidak sekufu, maka tidak akan terjadi pernikahan itu. Nah, ini.
Sebetulnya Mila, itu adalah bagian dari mitigasi resiko terhadap perceraian.
Karena ketika masih cinta pertama, malam pertama, bulan madu.
Semua akan menerima segala kekurangan yang dimiliki oleh pasangannya.
Tetapi seiring waktu berjalan, dia akan sadar bahwa dia menikah bukan dengan.
Istrinya saja. Istri bukan menikah dengan suaminya. Di situ ada keluarga.
Suaminya. Di situ ada keluarga istrinya. Di situ ada rumah mertuanya.
Bagaimana mungkin kalau nanti terjadi setelah pernikahan, istri itu tidak.
Mau diajak ke rumah mertuanya. Dengan pertimbangan saya biasa tidur.
Di AC, kasur saya bagus, rumahmu tuh kayak gitu. Oke, suami mungkin akan.
Menutupi dari mertuanya. Ke mana istrimu lagi sibuk? Apa mungkin 10 tahun?
Sibuk. Dari situ nanti akan tumbuh benih-benih. Kamu menghina bapak saya ya.
Kamu merendahkan keluarga saya ya. Kalau itu yang sudah terjadi.
Biasanya ujungnya adalah pernikahan dan perceraian. Maka ini yang kemudian.
Dimitigasi. Namanya kafaah.
Pak Kiai, ini ya, boleh ya? Jadi kalau tadi tertipu kayak gitu, Boleh aja.
Khulu ya, misalnya khulu, mengajukan gugatan cerai. Pak Kiai, ini misalnya ada kasus begini.
Ada pasangan suami istri, istrinya kemudian ditinggalkan oleh suaminya. Iya. Tapi suaminya
Mungkin tidak kembali lagi, tidak ada kabar bertahun-tahun. Bagaimana kemudian
Statusnya ya, sudah berusaha untuk dihubungi tapi memang hilang aja. Dia akan mengajukan.
Gugatan sama kepada pengadilan agama, nanti pengadilan agama itu yang akan memutuskan sudah sejauh.
Mana dan selama apa perempuan ini ditelantarkan dan digantung. Itu yang akan memutuskan adalah.
Hakim. Ya. Oke, misalnya suaminya alasannya apa? Hilang. Misalnya tidak tentu rimbanya. Tentu harus.
Ditunggu berapa lama? Dulu di masa Sayyidina Umar itu pernah terjadi. Gitu loh. Ada orang, ini
Terjadi ya, itu di samping Masjid Nabawi padahal. Nggak tahu dia sedang apa, dia dibawa jin.
Hilang ke alam.
Itu cerita. Itu dalam fikih menjadi pokok bahasan. Standar kapan perempuan itu boleh.
Dikatakan suaminya mati atau hilang atau terceraikan. Ini laki-laki bercerita, dia dibawa ke alam yang
Lain. Dia dibawa dengan cara yang baik, tapi dia tahu itu bukan alam saya. Maka dia bertemu terakhir.
Dengan bangsa makhluk halus itu katakan, saya tidak bisa di sini, saya harus kembali ke dunia saya.
Dikembalikan. Habis asar itu ya dia ada di Masjid Nabawi seperti sedia.
Tanpa dia pernah tahu bahwa sudah begitu lama dia meninggalkan kota Madinah. Dia pulang ke rumahnya, dia.
Dapati istrinya sudah bersama laki-laki lain.
Kamu perempuan apa? Baru ditinggal sebentar kok sudah menikah, apa sudah berselingkuh. Kata istrinya.
Selingkuh apa? Ini suami saya. Loh, suami bagaimana? Saya kan baru pergi sebentar. Sebentar apa? Kamu sudah
Berapa tahun saya yang nikahkan itu.
Adalah Amirul Mukminin Umar ibn Khattab.
Dengar nama Umar dia lari Umar.
Ini presiden apaan ini?
Istri baru ditinggal sebentar, kata Umar.
Kamu ke mana selama ini?
Istrimu sudah menunggu 4 tahun.
Dia tidak bisa menggunakan hartanya kan.
Itu harta suaminya.
Anaknya punya kebutuhan.
Misalnya harus menjual tanah atau menjual mobil kayak sekarang.
Kan tidak bisa dijual.
Kan tidak ada fatwa waris.
Maka kata Sayyidina Umar, istrimu menunggu 4 tahun dan kamu tidak ada kabar.
Menurut saya setelah 4 tahun tidak ada kabar, bisa jadi kamu meninggal.
Maka dihukumi oleh Umar seperti itu.
Itu menunjukkan bahwa ketika pasangan kita tidak ada.
Itu ajukan itu ke pengadilan.
Nanti tentu apa harus 4 tahun? Ya enggak juga.
Pertimbangan pengadilan ya.
Bisa jadi diumumkan di televisi, ya kan, pakai sarana telekomunikasi.
Nempelkan gambar di semua kantor polisi, mall.
Boleh jadi sekarang tidak perlu 4 tahun.
Setelah 6
Bulan tidak ada kabar beritanya, mungkin bisa dipastikan orang ini memang berniat tidak baik meninggalkan istrinya.
Atau dia mungkin terjadi meninggal di hutan yang kita tidak pernah tahu.
Baik, Pak Kiai, ini menarik sekali.
tapi kita harus jadilah dulu
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Fikih Perceraian.
Pak Kiai, kalau ada pertanyaan begini.
Jangan mengajukan cerai atau jangan menggugat pasangan gitu dalam bulan-bulan Muharram atau dalam bulan-bulan suci.
Itu tidak ada kaitan dengan bulan itu.
Boleh dilakukan kapan saja.
Tetapi itu tadi.
Lakukan itu sebagai jalan terakhir.
Jadi kalau dikatakan mau malam, mau siang menyampaikan itu nggak ada aturannya dalam agama.
Pak Kiai, kalau ada pertanyaan begini.
Misalnya sudah ditalak secara agama nih, sudah berpisah.
Tapi belum diurus secara hukum.
Karena mungkin pertimbangan mungkin keuangan atau nggak mau ribet.
Dia sudah jatuh secara agama.
Dia sudah jatuh perceraiannya.
Itu kan sama dengan logika.
Dia ketika sudah menikah secara siri, sah di mata agama.
Kemudian ketika dia mau mengurus administrasi, kan dia tidak diminta untuk menikah ulang.
Tapi memanggil saksi dan wali.
Ketika itu sudah terjadi maka diisbat.
Dikeluarkan surat berdasarkan pernikahan yang dilakukan di masa lalu.
Nah, sama dengan perceraian.
Perceraian itu yang dihitung hilangnya ikatan pernikahan itu bukan keluarnya surat.
Itu diucapkan oleh suami kalau menggunakan lisan.
Atau kapan itu ditulis oleh suami.
Bukan sampainya loh.
Jadi kalau ada orang bercerai pakai surat misalnya. Ya kan?
Atau pakai WhatsApp.
Jadi mulai di
Ditulis dia udah ngomong saya cerai.
Tahu-tahu misalnya istrinya paketnya habis.
Seminggu baru diisi, baru masuk.
Itu tidak dihitung dari kapan istri menerima.
Tapi kapan suami itu mengucapkan.
Masa idah itu dihitung juga dari kapan suami.
ini secara lisan ya
jadi jatuh secara agama
Jadi bukan misalnya ketok palu hakim gitu?
Itu syarat agamanya.
Jadi kalau misalnya itu tadi sudah cerai secara agama, belum diurus secara hukum, menikah lagi boleh ya?
Tapi bagaimana melakukan itu?
Kan dia harus butuh surat.
Karena orang kan tahu bahwa ini pernah menikah.
Kan ketika nikah ditanya sama penghulunya.
Kalau penghulu nggak nanya berarti itu malah praktek.
Karena penghulu harus tanya, ini calon pernikahannya perjaka apa duda, perawan atau janda.
Kan ditanya, oh saya janda, mana suratnya?
Kalau tidak ada suratnya kan berarti tidak bisa melakukan pernikahan.
Dan ini nanti bukan soal boleh atau tidak boleh dilakukan kan sebenarnya, tapi juga akan berdampak ke belakang.
Misalnya, suratnya kemudian tidak diurus.
Kalau rumah tangganya ke depan sakinah, mawaddah, warohmah, Allahumma amin. Gitu.
Kalau tahu-tahu cerai lagi.
Tidak ada surat yang pertama.
dan berantem lagi
Dan tidak ada surat yang kedua.
Bagaimana dia mau mendapatkan surat perceraian, wong dia sendiri tidak punya surat pernikahan.
Nah, itu dalam artian harus diurus.
Kalau bicara soal biaya, orang yang seperti ini berhak loh untuk meminta sumbangan.
Kalau dia memang berhak loh ya, dia miskin gitu loh.
Tapi kan yang namanya mendapatkan surat perceraian itu kan kebutuhan yang tidak kalah penting.

Di masa lalu tidak butuh orang surat cerai.
Karena memang tidak ada persyaratan administratif dan turunan itu.
Hari ini kalau orang dicerai kemudian tidak mendapatkan surat, maka dia akan kehilangan segala-galanya.
Maka dia boleh minta datang ke masjid.
Saya ini miskin, punya kebutuhan.
Mendapatkan surat cerai. Kenapa?
Boleh jadi ada laki-laki yang tidak bertanggung jawab.
Dia sudah cerai istrinya, tidak ada suratnya, dia datangi istrinya.
Siapa yang bisa menjamin?
Tahu-tahu meminta hubungan suami istri.
Ketika digerebek sama warga dia katakan, kamu kenapa marah-marah?
Kan belum ditarik.
Jadi jangan sesederhana karena tidak ada biaya yang jumlahnya misalnya nominalnya ratusan ribu, kemudian membiarkan itu berlarut.
pak kay terakhir pertanyaan saya
Kiai, terakhir pertanyaan saya.
Sebenarnya istilah harta gonogini dalam Islam itu bagaimana? Ada ya?
Bisa ada dan bisa tidak ada. Bisa ada dan bisa tidak. Gitu.
Kan harta itu kan dilihat. Kalau itu harta milik suami, ya itu milik suami.
Gonogini yang saya pahami, ini tentu ada orang memahami lain ya.
Gonogini itu adalah ketika dia melakukan usaha bersama.
Tetapi kalau misalnya saya melakukan usaha sendiri, kayak saya di Gapai Kemuliaan.
Betul, istri saya juga mendukung saya loh.
Dengan cara apa? Menjaga anak-anak saya.
Coba misalnya saya mengisi Gapai Kemuliaan, terus istri saya mengejar kemuliaan.
Lalu siapa yang mengurus rumah saya?
Nah, ketika seperti itu istri memberi kontribusi kan.
Tetapi tidak kemudian itu dipahami dalam pemahaman saya yang pendek dalam kaitan agama, itu sebagai harta gono gini, enggak.
Itu sudah berbagi kewajiban.
Ketika saya keluar mengisi acara di sini, istri saya di rumah.
Saya sudah punya kompensasi berupa nafkah, kebahagiaan lahir dan batin.
Oleh karena itu ketika saya datang ke Gapai Kemuliaan, boleh jadi istri saya memiliki kebahagiaan yang lain.
Misalnya, nah itu kan sudah dibebankan kepada saya sebagai kewajiban.
Itu sih pemahamannya.
Jadi kalau usaha bersama misalnya kita kongsi bikin usaha bersama kemudian maju, ya ikuti saja tata aturan hukumnya.
Ketika itu ada bagian dari istri.
Kalau mau diminta misalnya haknya juga.
Seperti di perusahaan.
Ini menarik ya Pak Kiai.
Pesan saya, suami istri itu ketika mau melakukan usaha apa pun, itu sebaiknya tidak kemudian berbasis saling kepercayaan.
Karena dia juga tidak tahu sampai kapan ikatan pernikahan.
even suami istri ya pak giaing
Suami istri bikin usaha besar.
Bikinnya secara proporsional, berapa nilai saham saya, berapa nilai saham istri saya.
Kalau istri saya pemegang saham dan saya sebagai manajer.
Pelaksana, hak apa yang bisa saya dapatkan?
Itu sama dengan kepada istri.
Itu penting sekali.
Itu adalah spirit yang disampaikan di dalam Al-Quran.
Kalau kalian melakukan hutang piutang kepada siapa pun loh itu.
Kepada pasangan.
Kita nggak pernah bicara pasangan orang.
Kemudian hutangnya itu ila ajalin.
Walaupun norma kita mengatakan.
Tidak ada hutang piutang antara suami dan istri.
Itu ketiga mesra.
Kalau tidak mesra.
Nanti gugatan konflik di pengadilan.
Itu menyedihkan sekali untuk kita bahas.
Karena dia merasa usaha itu atas dasar saya dan sebagainya.
Masya Allah, ini menarik sekali.
Tapi tidak terasa.
Kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita bahas ini bisa menjadi.
Bekal ya bagi kita untuk menjalani kehidupan yang lebih baik lagi.
Dan bisa menjadi hamba Allah yang jauh lebih bertakwa.
Dan mudah-mudahan tadi ilmunya dari Pak Kiai bisa bermanfaat bagi kita semua.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.